Sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun mau tanya sama kalian ya. Jawab dengan cepat, jelas.
Dan tegas. Di mana kalian sembunyiin bajunya Haikal? Sobri? Saya nggak tahu, Ustaz. Indra? Nggak tahu, Pak Ustadz.
Enggak Lukman, apalagi dia pasti nggak tahu juga. Kamu tahu nggak bajunya Haikal di mana? Tahu, Pak Ustadz.
Ah, tumben kok bisa tahu? Iya dong, saya nggak lupa lagi. Tahu nggak, Pak Ustadz kenapa? Kenapa tuh?
Saya juga nggak tahu, Pak Ustadz. Ya, ngapain nanya kalau nggak tahu? Sobri, sebenarnya kamu ini lagi main-main.
Sama kucing atau nyebukin kucing sih? Aduh. Oh iya iya, aku ganti baju. Berisik banget sih.
Sobri, taruhnya yang bener, jangan taruh sembarangan. Kalau taruh sembarangan nanti aku tidurnya keganggu lagi. Bau, tahu tuh tan.
Istirahat. Yuk.
Iya sob, soalnya celana sama baju kokonya kan kita mau umpetin.
Gak tahu sih. Coba kamu cek.
Lukman, ini kan baju koko aku, Lukman.
Baju koko kamu itu mana namanya sungguh kamu nggak bilang.
Jangan berisik.
Oh, ini Haikal ke mana sih?
Lama bener ganti baju apa ganti oli nih?
Ngantuk saya jadinya.
Nanti juga sebentar lagi sampai sini.
Allahu Akbar. Allahu Akbar deh.
Pakde, kagetin aja, saya pikir makhluk halus.
Eh, ini kenapa belum jalan?
Entar dulu, Pakde lagi nungguin Haikal.
Ganti baju katanya lama bener.
Saya susulin deh, biar cepet berangkat.
Nggak. Iya, Pak De, sama saya aja deh ya.
Ustadz tunggu di sini.
saya mau ikut sama pak deng yang paling haikal biar cepet urutannya ya
Udah ketemu belum?
Aduh, Allah ya Rob.
Kalian ini gimana sih?
Kalian pikir tuh pada itu apa ember hijau?
Tempat taruh pakaian kotor.
Haikal, Asun, ngapain pada bongkar-bongkar semua?
Lempar-lempar baju semuanya.
Ada apa ini?
Haikal lagi nyari baju koko sama sorban Haikal, Pak De.
Bukan disiapin dari semalam.
Semalam sih udah siapin.
Tapi pas pagi-paginya udah nggak ada.
Coba deh, masa disiapin.
Udah gak ada baju yang bisa dilemparin lagi, Pak de.
Entah kenapa pikiran saya tertuju sama Trio Bemo.
Pakde, Haikal sama Asun di sini.
saya mau cari mereka bertiga dulu ya
Tunggu ya sini ya.
Hampir kena muka nih.
Berhasil juga nih ilmunya nih.
Sama aja, Pak Ustadz.
Kembali ke tempat.
Lukman, Lukman, Lukman.
Ya, ini saya mau ke kamar lah, Pak Ustadz.
Kan tempat saya di kamar.
Bukan ke sana maksud Ustadz.
Kembali ke tempat itu.
Kembali ke posisi awal.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun mau tanya sama kalian ya.
Jawab dengan cepat, jelas, dan tegas.
Di mana kalian sembunyiin bajunya Haikal?
Saya nggak tahu, Ustadz.
Gak tahu, Pak Ustadz.
Nggak lupa.
Apalagi dia pasti nggak tahu juga.
Kamu tahu nggak bajunya Haikal di mana?
Tumben, kok bisa tahu?
tahu nggak pakusat
Saya juga nggak tahu, Pak Ustadz.
Ya, ngapain nanya kalau nggak tahu? Ah.
Kirain tahu alasannya.
Ya udah, nggak penting. Kamu sekarang udah nggak lupa apa masih lupa?
Yang penting kamu tahu kan bajunya Haikal di mana?
kamu beri indra kamu juga ikut
Ke sana mundur.
Ah, payah juga nih Soun.
Alangkah baiknya kalau ceramah itu udah pakai baju yang lama aja.
Karena kan nggak perlu bajunya.
Yang penting isi dan maknanya.
Lagi.
Ini bajunya kan.
Kamu ngapain taruh luar?
Lukman, kasih bajunya ke Haikal.
Dari tadi aku duga.
Udah.
Yang penting kan bajunya udah ketemu.
Terus apa lagi masalahnya?
Udah, mendingan sekarang berangkat sama Ustadz.
Betul sekali apa yang bilang sama Pak De.
Nah, sekarang tinggal Sobri nih.
Sebagai seorang muslim yang taat, sebagai seorang muslim yang baik, kamu tahu kan apa
Yang harus kamu lakukan setelah kamu melakukan kesalahan.
Jahil dan lain sebagainya.
Kamu juga nih Lukman sama Indra.
Indra juga, ayo ayo ayo ayo.
Udah kalau gitu Haikal.
Sekarang kita langsung aja ke mobil ya.
Ustadz Ridwan udah nungguin.
kamu ganti baju aja di mobil aja
Pak De, kalau gitu kita pamit dulu.
Doain sukses Haikal.
selamat aja ya
semua diberangkat ya
Waalaikumsalam. Yuk, kita berangkat yuk.
Udah ketemu bajunya?
Haikal masuk mobil.
Ustadz, tunggu, Ustadz, Ustadz.
Ya ampun Ustadz.
Jangan bercanda dong.
Udah tau kita buru-buru.
Terus ngapain di luar?
Kadang-kadang ya orangnya.
Udah kayak gosokan.
Ditanya gegaruk aja.
Siapa sih yang lagi kegaruk?
Saya ini lagi bingung, tahu nggak?
Coba kaki saya pakai diangkat.
Pak Satpam, tahu nggak?
Uang buat belanja hilang Siti.
Ini pasti Posita yang lupa.
Udah pasti lupa.
Posita itu kebiasaan.
Paling-paling tuh duit jatuh di jalan.
Udah apa udah?
Jangan makan nyeramain mulu.
Saya juga tahu kalau saya tuh salah.
Tapi bantuin apa?
yuk deh di gantuin ya
Gimana nih kalau kagak ketemu?
Kalian sedang apa?
Kok menunduk begitu?
Oh, duitnya hilang.
Ayo saya membantu mencari.
Soalnya uangnya itu harus kembali.
Kalau tidak bisa gawat.
Udah, yang bubur bantu nyari dong.
Palanya nggak bendol kan?
Itu penting banget. Cari lagi bantuin. Ya, ya.
Sundul. Sekarang ya dudukan.
Ingin diriku jadi seperti mereka Agar aku berharga. Silakan duduk, Mas. Silakan.